Seperti inilah derasnya air banjir yang terjadi di permukiman warga di Jalan Pondok Karya, Bangka, Mampang Prapatan, Jakarta Selatan pada Senin malam.
Air banjir genangi 2 RW dan 7 RT hingga setinggi 60 cm.
Seorang warga mengatakan banjir diakibatkan hujan deras dan adanya luapan Kali Krukut.
Tingginya genangan air banjir membuat sejumlah kendaraan roda 2 yang mengalami mati mesin dan juga beberapa kendaraan milik warga tak bisa masuk ke permukiman. Pak, ini banjir dari jam berapa, Pak? Dari jam 6. Ketinggian air sekarang udah 60 cm. Faktornya karena emang hujan aja, emang ada kiriman, Pak?
Hujan deras yang mengguyur wilayah ibu kota sejak Senin sore juga mengakibatkan banjir di 4 RW dan 12 RT di kawasan Petogogan, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Banjir yang telah terjadi pada Senin sore masih mengenangi permukiman warga hingga setinggi 70 cm pada Senin malam.
Akibat tingginya air banjir, sejumlah kendaraan milik warga dipindahkan ke lokasi yang lebih tinggi.
Sementara itu di Jakarta Barat, imbas hujan deras yang terjadi sejak Senin sore, Jalan Meruya Selatan.
di kawasan petokogan imbas hujan deras yang terjadi sejak senin sore jalan meruyas
Warga berharap agar ada solusi dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk mengantisipasi banjir yang kerap melanda saat musim hujan tiba.
Tim Liputan CNN Indonesia.